Ayo, kita kan ke sini mau main, mau senang-senang.
Oke, sekarang kita main apa?
Main lari-larian yuk.
Ups, aku lupa kalau kamu tuh masih di kursi roda.
Jadi nggak bisa ngerjain aku deh.
Yuk, foto yuk.
Satu, dua, tiga.
Loh, Abi kok gak senyum sih, sayang?
Kita ulang lagi ya, tapi Abi janji Abi harus.
Oke? Habis senyum ya.
Satu, dua, tiga.
Mungkin Reva cuma butuh waktu untuk penyesuaian.
Ed, belum berdoa loh.
Ayo Cherry berdoa dulu dong sebelum makan.
Allahumma barik lana.
Allahumma barik lana.
Tumben anak ini nurut.
Jadi harus makan.
Makannya pakai sayur ya.
Tumben Cherry makan sayur.
Sayur buatan Bibi Dewi itu enak, Ma.
Cherry suka banget.
Kalau kita makan sayur itu.
Nah, lanjutin makannya ya.
Suruh Cherry berdoa sebelum makan.
Terus harus makan sayur.
Kamu itu cuma pengasuh di sini.
Dan gak pantas juga Cherry nurut sama kamu.
Justru karena saya pengasuhnya.
saya mau yang terbaik buat ceri juga abi
Abi.
gak usah banyak ngomong kamu
Kamu.
dewi saya capek mau istirahat
kamu urus abi

Kenapa jadi bisa begini sih, Bu?
Yang penting saya bisa deket sama Abi.
Gimana?
Terapinya hari ini?
Aduh.
Udah makan belum?
Tapi bosen, pengen main.
Main.
Nanti habis mandi.
Mau?
Ya.
Seneng nih diajak ke taman. Hmm? Iya, Tante.
Seneng banget bisa ke taman lagi sama Tante Dewi.
Ke taman aja udah seneng banget.
Oh iya.
Ya diajak sama mama kamu ke mall.
Enggak kok, aku udah pernah diajak ke mana-mana sama Tante Dewi.
Eh, mama kamu itu bukan Tante Dewi.
Aku udah anggap Tante Dewi mama aku sendiri.
Ayo, kita kan ke sini mau main, mau senang-senang.
Oke, sekarang kita main apa?
Main lari-larian yuk.
Ups, aku lupa kalau kamu tuh masih di kursi roda.
Jadi nggak bisa ngerjain aku deh.
Bang Oding tolong temenin Cherry.
Takut jatuh atau kenapa-napa nanti ya.
Om Oding.
Digendong duduk di ayunan ya.
Waduh, ntar melambung lagi.
Aku pegangin biar gak jatuh.
Rumah Bu Retno. Abi, Abi, aku kangen sekali sama Abi.
Nggak seru main sama Om Oding.
Tante Dewi, Abi, ikutan main petak umpet yuk.
Gak usah main tak umpet.
Mainin di sekitar sini aja, ada ayunan, ada perosotan.
Atau mau main ayunan di sini? Yuk.
Cherry maunya main petak umpet.